Kita beralih ke informasi lain, aksi bunuh diri yang disiarkan langsung melalui jejaring sosial Facebook pada Jumat lalu menuai kritik.
Para pengguna media sosial diharapkan dapat menggunakan akun media sosialnya secara bijak.
Video aksi gantung diri yang direkam dan disebarkan melalui media sosial sempat membuat warga geger.
Sejatinya konten video yang tersiar melalui jejaring sosial tersebut tidak menjadi konsumsi publik.
Pemerintah pun diminta segera melakukan evaluasi fitur siaran langsung yang disediakan media sosial.
Kejadian-kejadian seperti ini. Jadi bukan hanya ini kan kejadian yang viral jadinya bunuh diri. Tapi selain itu yang saya lihat di media-media ada ya let's say lah ada Bigo Live, itu kadang mereka pun kontennya ada berbau pornografi.
Mungkin ya menurut saya sih pemerintah harus lebih selektif lagi, mengevaluasi ulang untuk media-media yang memberikan live event.
Paling utama adalah pondasinya adalah setiap orang yang menggunakan media sosial semestinya, sebaiknya, idealnya itu menggunakan media sosial dengan baik dan benar ya untuk.
Dan digunakan untuk hal.
Hal yang positif, bukan untuk hal-hal yang membuat orang menjadi penasaran untuk, oh saya bisa melakukan hal ini juga, atau ditiru bahkan gitu ya, untuk yang terutama hal yang negatif.
Penyalahgunaan fasilitas di media sosial semestinya dapat dikurangi peluangnya.
Pengelola media sosial bisa melakukan identifikasi para pengguna sehingga jejak penggunaan akun pribadinya dapat terlacak. Mereka bisa memprofiling apakah orang tersebut orang.
Nah, mungkin salah satunya menurut saya.
Usulannya adalah mereka bisa memprofiling apakah orang tersebut, orang user mereka ini dengan aktivitas yang ada di media sosialnya itu, apakah ada kemungkinan mereka melakukan tabiat perlakuan pembunuhan diri lewat live streaming tadi.
Nah, kalau dia bisa mengidentifikasi itu lalu bekerja sama dengan pihak otoritas negara setempat, mungkin bisa dihindari.
Sejatinya media sosial dapat digunakan secara bijak oleh penggunanya.
Ini jika fasilitas mengunggah dokumentasi seperti video atau foto di media sosial hanya memuat konten positif dan layak dipublikasikan.
Victor Pangaribuan, Jakarta.